Rapat paripurna hari ini adalah.
Hanya dalam waktu 15 menit,
Sidang paripurna mengetok palu persetujuan pengajuan revisi Undang-Undang Nomor 30 Tahun 2002 tentang KPK.
Dihadiri hanya 70 orang dari total 560 anggota dewan.
Fraksi sepakat, bahkan pendapat fraksi tidak dibacakan, hanya diserahkan secara tertulis.
Proses kilat ini ternyata diusulkan 6 orang anggota DPR.
Dari lima fraksi partai koalisi pendukung Jokowi.
Anggota Badan Legislasi fraksi P3 Arsul Sani membantah.
Pembahasan revisi Undang-Undang KPK dilakukan diam-diam dalam senyap.
Begini, ada rapat di Badan Legislasi.
Kenapa kok terkesan senyap?
Karena ini bukan sesuatu yang baru.
Bahkan kalau mau dibilang senyap, yang lebih senyap itu adalah revisi Undang-Undang MD3.
Karena itu kan bukan kelanjutan, sesuatu yang benar-benar baru.
Kalau ini sekali lagi ini kan melanjutkan saja.
Apa yang pada tahun 2017 sudah disepakati oleh DPR dan pemerintah.
Tapi kemudian disepakati pula untuk ditunda.
Usulan revisi Undang-Undang Nomor 30 Tahun 2002.
Seperti lagu lama yang diputar berulang kali oleh politisi Senayan.
Tercatat setidaknya
Kali sejak tahun 2010 hingga 2019.
DPR berupaya menggulirkan revisi Undang-Undang KPK.
Sepanjang upaya tersebut, revisi Undang-Undang KPK.
Selalu dibarengi pengajuan revisi undang-undang lainnya.
Seperti pada September 2016.
DPR mengajukan revisi Undang-Undang KPK.
Berbarengan dengan rancangan undang-undang perpajakan atau tax amnesty.
Anggota Badan Legislasi Fraksi PDI Perjuangan Masinton Pasaribu.
Membantah partainya dan Golkar menjadi penggagas utama revisi Undang-Undang KPK.
Masinton juga membantah ada deal politik.
Antara pembahasan revisi Undang-Undang KPK dan revisi Undang-Undang MD3.
Konon katanya aja, kayak seperti kabar burung aja tuh.
Seperti ketika 2016 dikaitkan dengan tax amnesty, RUU tax amnesty, pengampunan pajak.
Toh kan RUU teks amnestinya menjadi undang-undang.
KPK nya kan dipending malah.
Jadi sebenarnya tidak ada barter apa-apa.
Jadi itu memang kebetulan aja waktunya.
Waktunya yang kebetulan.
Biasa itu kadang dalam satu pembahasan RUU di balik itu.
Bukan hanya membahas satu RUU, tapi beberapa RUU seperti itu.
Nah, jadi kemarin itu ya kebetulan selesai pembahasan RUU MD 3.
Kemudian kita lanjut dengan kami mengajukan sebagai inisiator.
Menyampaikan kepada Baleg seperti itu.
Pasalnya, DPR optimis Presiden akan mengirimkan surat persetujuan.
Untuk membahas perubahan bersama pemerintah. Rifana Pratiwi, Priscila Dauhan, Andi.